Kami sudah terhubung bersama rekan kami, ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Puti Fanfudi langsung dari UT.
Selamat siang Putih, siapa saja yang sudah hadir di sana dalam wisudawan almarhum?
Selamat siang, Heranov dan juga pemirsa.
Memang tadi pagi sudah datang ayah dari Brigadir J, yaitu Samuel Hutabarat, bersama dengan kuasa hukumnya.
Namun kehadiran beliau ini sudah sejak pagi-pagi sekali sehingga kami para awak media semua di sini belum sempat untuk melihat kedatangannya secara langsung.
Kemudian disusul dengan kehadiran Irma Hutabarat bersama dengan kerabat dari ibu almarhum yaitu T. Sinambela.
Ini mereka datang tadi menyampaikan sepatah dua patah kata tentang berlangsungnya wisuda ini diharapkan menjadi hal yang mengembirakan.
Tetapi pada kenyataannya memang.
Memang hari ini Brigadir J sudah tiada sehingga ini menjadi momen yang mengharukan bagi keluarga mereka seperti itu.
Dan saat ini kami para awak media sedang menunggu konferensi pers yang dilakukan oleh Rektorat Universitas Terbuka bersama dengan keluarga dari Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat itu sendiri.
Namun saat ini konferensi belum dimulai, kami standby untuk mendapatkan statement dari Rektorat Universitas Terbuka dan juga keluarga dari Brigadir J itu sendiri.
Belakang gedung tempat saya berada ini di Universitas Terbuka Convention Center ini sedang berlangsung penyerahan ijazah kepada para wisudawan.
Yaitu sebanyak 500 wisudawan dalam kloter pertama.
Nah, nanti untuk pemberian ijazah kepada ayah dari Brigadir J ini diberikan secara khusus di luar kloter pertama ataupun tidak masuk dalam kloter kedua.
Artinya diberikan secara langsung oleh Rektor Universitas Terbuka kepada sang ayah, yaitu Samuel Hutabarat, sebagai simbolik penyerahan ijazah untuk mahasiswa.
Atau wisudawan, yaitu Brigadir J yang memang saat ini sudah tiada. Dan Brigadir J ini lulus sebagai sarjana Fakultas Ilmu Hukum yang sudah masuk dalam unit program belajar jarak jauh Universitas Terbuka Jambi pada 2015.
Artinya Brigadir J ini menempuh program sarjana ini dari 2015 hingga sekarang sepanjang 7 tahun. Dan beliau ini atau almarhum ini tergolong dalam mahasiswa yang mendapat nilai memuaskan.
ipk nya adalah tiga dua puluh delapan
Untuk universitas terbuka sendiri ini hanya mengundang mahasiswa untuk datang ke acara wisuda di gedung UTCC ini.
Kepada mahasiswa yang memiliki IPK minimal 2,7.
Artinya Brigadir J ini sebagai salah satu mahasiswa terpilih untuk datang langsung ke gedung UTCC.
Melaksanakan wisuda karena nilainya masuk dalam memuaskan, yaitu 3,5.
Dan sebagai apresiasi dari pihak rektorat atau Sivitas Akademika kepada Brigadir Joshua.
Karena perolehan nilai yang memuaskan tersebut, maka pihak rektorat ini memberikan fasilitas.
Dan juga mengakomodasi kedatangan kedua orang tua dari Brigadir J untuk menerima ijazah secara simbolik.
Dari Brigadir J itu sendiri.
Tadi pagi ayah dari Brigadir J yaitu Samuel Hutabarat ini sudah datang.
Dan sayang sekali memang untuk ibu dari Brigadir J ini.
Mengaku belum sanggup untuk datang ke acara wisuda karena masih mengalami trauma.
Atau belum sanggup untuk mendatangi acara-acara yang berkaitan dengan anaknya.
Ini hanya mengingatkan sang ibu akan luka yang masih ia rasakan atas kematian sang anak.
Dan memang saat ini proses wisuda sedang dilakukan dan juga memang tadi Irma Hutabarat.
Yaitu ketua dari komunitas Civil Society Indonesia mengatakan bahwa.
Proses wisuda ini merupakan proses yang mengharukan dan juga mengembirakan sebenarnya.
Tetapi memang ini menjadi salah satu hal yang ditunggu-tunggu oleh keluarga almarhum.
Karena almarhum sudah menempuh pendidikan sarjana cukup lama.
Dan memang ini menjadi salah satu patokan dari Brigadir J untuk dapat menempuh.
Atau mendapatkan karir yang lebih tinggi.
Baik, tentunya kita tidak lupa ya mengucapkan selamat kepada pihak keluarga.
Tapi yang saya ingin ketahui juga, Putih, bagaimana dengan pengamanan dari pihak keluarga?
Tiba di Jakarta sampai balik dengan Jambi nanti, apakah ini sudah terjamin?
Keselamatan, keamanan dari pihak keluarga meskipun sudah diakomodir oleh Universitas Terbuka atau UT.
Kemudian apakah ada komentar dari pihak keluarga terkait dengan hasil otopsi ulang kemarin?
Baik, untuk ayah dari Brigadir J atau Samuel Hutabarat ini sendiri sudah tiba di Tangerang Selatan sejak semalam.
Beliau bersama kuasa hukumnya ini sudah meninjau lokasi.
Diberlangsungkannya atau diselenggarakannya wisuda yang digelar pada hari ini.
Yaitu di gedung UTCC atau Universitas Terbuka Convention Center.
Untuk pengamanannya sendiri baik dari ayah dari Brigadir J maupun tadi kerabat dari sang ibu dari Brigadir J ini.
Tadi kami melihat datangnya tidak ada pengamanan khusus.
Misalnya pengaman dikawal oleh polisi atau apa pun, mereka hanya datang dalam rombongan satu mobil saja.
Dan tidak ada pengaman khusus dari aparat.
Aparat kepolisian seperti itu.
Dan kemudian kami belum mendapatkan statement dari pihak keluarga, baik dari kerabat sang ibu maupun sang ayah itu sendiri.
Tentang hasil otopsi yang memang menyatakan bahwa tidak ada luka lain di jasad Brigadir J selain luka tembak itu sendiri.
Dan nanti pada konferensi ini, pada konferensi pers yang akan diberlangsungkan setelah ini.
Kami akan mengupdate lagi informasi terkait hal tersebut.